Pada 28 Februari, Intergovernmental Panel on Climate Change mengeluarkan laporan mengejutkan mengenai perubahan iklim.
IPCC melaporkan kerusakan iklim akibat aktivitas manusia terjadi lebih cepat dari yang diperkirakan.
Bahkan menurut laporan tersebut, beberapa kawasan di bumi akan masuk kawasan tidak layak huni dalam beberapa dekade ke depan.
Pada November 2021, dunia mengadaptasi Glasgow Climate Pact.
Ini adalah mitigasi untuk mencegah kenaikan suhu global 1,5 derajat Celcius.
Menurut perkiraan para ilmuwan, kenaikan suhu 1,5 derajat akan membawa bencana besar bagi kehidupan manusia di planet bumi.
Namun, menurut laporan Panel Pemerintah Dunia tentang Perubahan Iklim atau IPCC,
Kenaikan suhu global masih akan terjadi selama

Persatuan Bangsa-Bangsa turut mengumumkan kode merah bagi bumi atas laporan IPCC.
Ada badai Aida di Amerika Utara.
Banjir bandang di sejumlah negara di Eropa.
Topan Tauktae di Asia Selatan, dan banjir bandang di Sudan Selatan yang membuat 800 ribu orang harus mengungsi.
Southern Asia, Small Island Developing States, and Central.
And South America. In many of those countries, population growth, urbanization, and unsustainable development.
Practices are boosting the exposure of people and ecosystems to climate change.
Kawasan perkotaan menjadi fokus utama dalam laporan tersebut.
Bagaimana tidak? Menurut laporan United Nations for Climate Change pada 2020,
Kawasan perkotaan menyumbang 70% emisi karbon dioksida dunia. If we look at the challenges that we're currently facing,
jadi saya pikir itu adalah pesan penting untuk mengembangkan kemampuan yang sulit
tetapi aksi yang bisa dilakukan dan kita harus melakukannya sekarang
Menurut data Organisasi Kerjasama dan Pembangunan Ekonomi (OECD),
Negara anggota G20 menyumbang 80% emisi karbon global.
Menanggapi laporan IPCC ini, PBB mendorong negara anggota G20 untuk memimpin perubahan.
Selain itu, negara maju dan Bank Pembangunan Dunia diharapkan dapat menyediakan dana.
Bagi negara berkembang dan negara kepulauan kecil.
untuk penanggulangan dampak perubahan iklim. Mumtazah.